Akhirnya supaya lebih menarik lagi.
Nggak jadi, gue nggak jadi euforia gitu.
Ketika Belanda datang. Ini standar makanan awak yang berada di Kejurnan Ranger.
Walaupun sementara waktu di Jakarta.
Oke, yang pasti adalah seperti yang tadi berkali-kali Mbak Vera sampaikan,
Dengan seragam kombinasi ungu, putih, dan kuning.
Sehingga mereka banyak yang mengaku berbuka puasa. Dan.
Mbak Putri dari tiga kabupaten, Bekasi, Purwakarta, dan juga Karawang.
Dan penjaga pantai yang terintegrasi secara nasional dan luas.
Kalau tapir sudah masuk ke kolam, kiper bergegas membersihkan tubuh tapir.
Namun, ada beberapa pedoman keselamatan pantai yang penting.
Dan Penry Buckley bagi SBS News.
Jadi makin sering berlatih, makin sering bermain, makin dia bisa melakukan perjalanan.
Bisnis modal seperti cloud kitchen dinilai cukup menjanjikan bagi para franchiser.
Nah, itu menurut aku sudah sebuah sesuatu yang baik gitu loh.
Punya reputasi yang baik di masyarakat, terutama di DKI.
Ya, jangan sampai ini cuman mendapat manfaat di bisnisnya aja.
Ketiganya memiliki ciri khas masing-masing yang menjadi pembeda.
Kita bahas malam hari ini bersama Kang Acep Iwan Saidi, pakar semiotika ITB.
Mulai seluruh jenjang udah pernah saya lalui.
Pengalaman menariknya, kemudian nilai-nilai.
Nah, itu setidaknya dari tiga gambaran ahli yang mereka kemukakan itu.
Lalu tambahkan pisang di bagian tengah, lalu lipat kedua ujungnya hingga rapi.
Yaitu disangkakan dalam pasal 12B Undang-Undang Tipikor.
Nah, itu kalau kita lihat, saya katakan tadi kita definisikan ini sebagai mimpi politik ya.
Jadi di sekitar wilayah Rumah Sakit Indonesia.
Dan kita ketahui asap ini sudah meluas.
Dan tetap berada di pusaran perhatian itu menurut Anda?
But two products were demonstrably better than others.
Mengingat lokasi kita berada, memang pasti tantangan untuk pariwisata itu adalah logistik.
Penyakit ini membuat sulkata menjadi lemas.
Bukannya mendapatkan kulit yang sehat, wajah Nur justru dipenuhi flek hitam lebar.
Nanti tahun 2030 apalagi.
Dan tersedia lubang galian untuk menampung limbah.
Listen respectfully when the student unions.
Rangkaian nih bulan September nanti nih.
Kali ini saya akan mengajak Anda mengenal lebih dekat sosok Heru Budi Hartono.
Ingat, kerupuk jangan sampai mengembang secara maksimal ya.
Titik tengah antara negara-negara yang berkonflik ini tadi, Mas?
Apalagi ini kan kayak banyaknya inovasi, sustainability gitu ya.
Kalau yang si beras tuh bener-bener yang biar rata.
Harapannya, ia bisa terus memberikan manfaat bagi warga RW 05.
Kemudian sepertiga dari separuh tadi adalah laut. Kemudian kita
Dan kalau kena sampai kena mata, waktu itu saya kejadian di tahun saya masih sekolah, itu rasanya seperti kaca ditumbuk ya, kemudian disambit ke bola mata.
Ketiga entertainment lagi, keempat baru ngopi.
Seberapa sering me time, ngumpul sama temen-temen?
Dan menjadi guru dengan bayaran tertinggi di negara tersebut.
Saya yakin pemerintah juga pusing tuh duitnya dari mana.
Juga kita kaitkan dengan tindak pidana pencucian uang atau TPPU.
Jadi semoga ini bisa jadi insight untuk teman-teman.
Rohani ingin ibu-ibu di lingkungan sekitarnya mampu memiliki kemampuan.
Ibadah bagi warga masyarakat baik Buddhis maupun Hindu.
Kala toko buku besar seperti Gunung Agung akan berhenti beroperasi, ada toko buku kecil yang masih aktif.
Tanpa khawatir makanan tercecer atau rusak.
Kanopi ini menjadi saksi teduhnya toleransi antar umat beragama di Indonesia. Indra Winardi, Pati.
Mereka sudah pasti paham masalah-masalah yang ada di seputar DKI.